CNN Indonesia Breaking News. Itu demi merah putih, demi NKRI, demi Pancasila, demi Undang-Undang Dasar 1945. Ketua Umum Partai Gerindra.
Prabowo Subianto hari ini pada pukul 13.50 bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Guna melakukan makan siang di Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Pertemuan ini memang tersifat tertutup, namun pada saat ini Presiden Jokowi sedang melakukan konferensi pers.
Dengan didampingi oleh Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto di Istana Merdeka.
Berikut keterangan Presiden Joko Widodo.
Pecah belah gara-gara perbedaan politik, tidak. Karena sangat mahal harganya bagi Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kami bertukar pikiran juga hal-hal yang berkaitan dengan ekonomi, dengan global ekonomi, dengan hal-hal.
Bersifat internasional, tapi saya kira poin yang penting.
Yang tadi saya sampaikan.
Baik, terima kasih Bapak Presiden. Saya juga memang datang ke sini Mau Prabowo sekarang. Mau close up nggak? sebagai balasan kehormatan yang beliau berikan kepada saya. Mau close up nggak? Close up boleh.
Kali ini saya yang datang dan.
Jadi kalau di Hambalang nasi goreng, di sini ikan bakar.
Ini saya sangat sependapat, ini budaya kita.
Istilahnya suasana kekeluargaan, suasana persahabatan.
Beliau Presiden Republik, saya datang menghormati Presiden kita.
Dan sangat benar.
Tadi nilai-nilai yang kita pegang adalah sama.
Sehingga saya merasa saya berkewajiban.
Apabila dibutuhkan saya siap untuk membantu pemerintah.
Kapan pun dan di mana pun saya.
Siap. Saya pun beri masukan.
Beberapa masukan, beliau sangat terbuka menerimanya.
Kita punya pandangan-pandangan yang sama.
Dengan berbagai hal.
Dan saya kira ini menguntungkan keutuhan dan persatuan bangsa.
Pendapat saya sama dengan pendapat beliau.
Bahwa Indonesia ini selalu menjadi inceran kekuatan-kekuatan besar di dunia.
Jadi kita selalu berkewajiban setiap pemimpin Indonesia.
Kewajiban untuk memelihara persatuan dan kesatuan dan kesejukan.
Apa pun perbedaan, apa pun ada selisih.
Marilah kita selesaikan dengan suasana yang sejuk, damai, dan kekeluargaan.
Di antara keluarga masa tidak bisa diselesaikan.
Kan gitu, Pak.
Jadi sikap saya begitu.
Dan saya juga sampaikan apresiasi kami.
Dengan perkembangan.
Pertemuan terakhir.
Saya lihat kita bisalah melalui proses-proses yang cobaan-cobaan yang kita hadapi bersama.
Dengan ketenangan dan kesejukan.
Jadi ini budaya yang kita ingin perlihatkan kepada generasi muda.
Antara pemimpin beliau pernah rival saya, tapi kita tetap bersahabat.
Jadi masalah perbedaan politik itu hal yang biasa.
Tidak boleh jadi masalah.
Masalah perpecahan yang berkelanjutan.
Kita bertekad berdua begitu.
Jadi saya juga siap untuk memberi masukan setiap saat.
Dan beliau sangat terbuka.
Jadi itu suasana yang sangat baik yang kita capai, Pak.
Saya kira demikian dari saya.
No.
Ya. Penegasan soal NKRI, Pak, apa Bapak melihat saat ini ada ancaman disintegrasi? Ini.
Kalau kita lihat sejarah ya.
Ancaman tersebut tidak pernah hilang.
Terlalu banyak sekitar kita yang iri dengan kekayaan kita.
Ini ada banyak tokoh nulis ini gitu loh.
Banyak tokoh-tokoh menulis bahwa Indonesia tidak mungkin bertahan.
Banyak buku-buku keluar.
Anda nanti bisa cari sendirilah.
Nah, ini kan membuat kita lebih waspada.
Ya, lebih. Jadi kita tidak boleh terpancing untuk hal-hal yang bisa membahayakan keutuhan persatuan nasional.
Pak.
Pak, apa kontribusi Bapak Prabowo untuk pemerintah dalam menjaga NKRI? Seperti
Apa konkretnya?
Konkretnya adalah kita mendorong ke arah selalu penyelesaian yang tanpa gaduh, tanpa ketegangan.
Kita mencegah kekerasan.
Saya kira itu, Pak ya.
Pak Prabowo di level bawahnya mungkin Gerindra selalu getol juga mengkritisi terhadap pemerintah.
Apakah pertemuan ini mungkin setelah ini nanti akan diinstruksikan kepada Partai Gerindra untuk selalu mendukung kebijakan pemerintah?
Demokrasi membutuhkan kritisi.
Pak Jokowi tidak pernah minta Gerindra tidak kritik.
Saya dari dulu komitmen sama beliau adalah beliau di eksekutif, kami di legislatif.
Kalau ada kebijakan yang kami kurang berkenan, kami akan kritisi.
Jadi demokrasi itu tidak boleh takut dengan kritik.
Dan Pak Jokowi tidak takut dengan kritik.
Beliau tidak minta kita membeo.
Demokrasi yang modern bukan bebek.
Itu salah kalau Anda benar.
Tapi satu hal, beberapa hal tadi yang kalau Anda perhatikan, nilai-nilai itu kita tidak berbeda.
Pancasila, Undang-Undang 45, NKRI, Bhinneka Tunggal Ika tidak berbeda.
Dan budaya bangsa yang menyelesaikan masalah dengan musyawarah mufakat kekeluargaan.
Itulah hari ini.
Dan beliau datang ke tempat saya.
Suasana itu yang kita inginkan.
Kita tidak mau perpecahan.
Itu yang kita hindari.
Sangat tidak bagus demokrasi yang tidak ada perbedaan.
Setuju.
Saya Eko dari Metro TV, Pak. Saya mau melihat pasca demo 4 kemarin itu, Pak.
Meski sudah telah diproses hukum, Ahok sudah ditersangkai.
Tapi masih aja penolakan-penolakan di masyarakat.
Masih ada yang menolak untuk Ahok berdemo.
Bapak melihat seperti ini.
Bapak melihat bagaimana dari proses demokrasi masyarakat kita saat ini, Pak?
Kita mengetahui bangsa kita ini adalah bangsa.
Sebagian besar rakyat kita.
Pendidikan dan kesempatan.
Hidup yang lebih baik.
Jadi ini kenyataan, realita yang tidak bisa kita hindari ya.
Jadi karena itulah.
Menurut pendapat saya, karena itulah.
Setiap tokoh harus.
Kesejukan, ketenangan, ya, tutur kata itu, ya, supaya rakyat kita ini tidak.
Tidak, apa ya, tidak emosional.
Terbawa sakit hati.
Kalau udah disakiti lama sembuhnya.
Nah, itu masalahnya itu.
Untuk bisa meredam.

Untuk meredam tensi politik untuk 4 November. Apakah ini
ini satu satunya kemarin untuk meregang
Tensi politik menjelang demo 25 November. Itu yang pertama.

Memberi masukan kepada Pak Jokowi. Konteks.
tadi bapak bingungkan mempermasukan pada kajian politik
Detail banget.
Banget.
Yang pertama begini ya.
Saya tidak akan malu-malu untuk mengatakan.
Terus menerus saya berusaha untuk
Mau tanggal 25, mau tanggal 22, mau tanggal.
Sebagai pimpinan suatu organisasi, suatu.
Saya tidak akan malu-malu dan segan.
Saya akan selalu menganjurkan.
Jadi bukan menghadapi 25, Pak.
Setiap saat saya akan menganjurkan selalu.
Untuk kita tidak usah gaduh.
Jangan gontok-gontokan, jangan tegang.
Selesaikan masalah lewat musyawarah.
Boleh bikin petisi, boleh datang ke DPR.
Kan begitu, Pak. Itu budaya kita begitu.
Jadi bukan menghadapi 25.
Setiap saat ada ketegangan, saya bekerja keras.
Untuk tidak terjadi ketegangan.
Kita butuh kesejukan, Indonesia harus bangun.
Ekonomi global susah, ya kan? Tidak gampang.
Jadi kita harus bahu-membahu lah.
Bukan kita bebek, tapi bahu-membahu.
Jadi beliau juga saya kira pemerintah.
Juga butuh kritik.
Tapi tidak destruktif ya.
Tidak menjegal, saya komitmen dari hari pertama.
Sebelum beliau dilantik.
Waktu 2014 Pak ya, Oktober.
Saya sudah katakan, saya ucapkan selamat.
Beliau dapat mandat, saya tidak akan menjegal Bapak.

Dan saya pegang kepada komitmen saya.
Asal tidak destruktif.
Dan tidak mengarah ke kekerasan.
Itu yang kita harus hindari sebagai bangsa.
Panglima TNI beberapa hari terakhir mengunjungi kampus-kampus, Pak.
Apakah ini atas izin Bapak?
Atas saran Bapak. Yes.
Sudah izin ke saya.
Sama untuk menyampaikan.
Tantangan-tantangan bangsa ini seperti apa.
Yang kita hadapi sekarang seperti apa.
Itu perlu dijelaskan.
Ya.
Pak.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Oleh Gibran, Prabowo Subianto. Banyak hal.
Yang dibicarakan pada kesempatan.
Ya, itu tadi pernyataan pers.
Dari Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum.
Setelah pertemuan makan siang siang tadi.
Ini adalah pertemuan kedua.
Sebelumnya pada tanggal 31 Oktober jika kita masih ingat.
Presiden Jokowi menyambangi.
Untuk berbincang mengenai banyak hal.
terutama terkait dengan demo pada tanggal empat november lalu

Dan pertemuan kali ini lebih banyak membahas.
Terkait dengan beberapa hal, terutama bagaimana.
Mereka memiliki visi dan misi yang sama.
Terkait dengan nilai-nilai.
kemudian juga kebineka tunggal ikaan

Dan juga kebineka tunggal ikaan.
Dan Prabowo sendiri juga menekankan bahwasanya.
Proses demokrasi di Indonesia memang tetap akan berjalan.
Bukan berarti kedatangan Prabowo kali ini.
Indikasi bahwa Prabowo mendukung 100%.
Tetapi merupakan salah satu di mana.
Di mana pun memberikan saran ataupun.
Memberikan sebuah solusi apabila kebijakan-kebijakan.
Pemerintah yang saat ini.
Seandainya tidak berjalan sesuai dengan.
Koridor Kebangsaan Republik Indonesia.
Dan pertemuan ini merupakan pertemuan.
Yang memang sebelumnya digagas setelah.
Tanggal 31 Oktober kemarin.
Dan diharapkan pertemuan kali ini bisa.
Menjadikan sebuah solusi bagi.
Kondisi kebangsaan yang akhir-akhir ini mungkin.
Sedikit lebih banyak tension.
Dan demikian Breaking News CNN Indonesia.
Saya Yudi Doan, kita akan kembali lagi setelah.
Jeda berikut ini.